Perdagangan saham pada awal pekan ini, pelaku pasar masih mencermati data ketenagakerjaan Amerika Serikat yang dirilis Jumat lalu.
Mengingat data ketenagakerjaan ini menjadi salah satu data penting yang akan menentukan arah kebijakan The Fed selain tentunya inflasi.
Sentimen dari dalam negeri datang dari data indeks keyakinan konsumer atau konsumen periode September 2023 yang akan diumumkan pada hari ini.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual praktisi pasar modal Hans Kueh.
Selamat pagi, Pak Hans.
Ya, selamat pagi Pak.
Ya, kalau kita bicara mengenai teknikal ini sesuatu yang menarik ya, karena IHSG masih harus menguji rentang area di level 6.747 hingga 6.820 sekaligus menguji MA 200.
Tapi juga bicara mengenai sentimen fundamental yang menarik adalah dari luar negeri sepertinya masih sangat dominan.
Bagaimana Bapak melihat hal ini, Pak?
Ya, jadi memang kalau kita lihat pasar sedikit hati-hati gitu ya, karena di akhir pekan lalu non farm payroll US itu keluar.
Data 336 ribu pekerja gitu ya.
Ini hampir dua kali lipat dari prediksi pasar yang memperkirakan 170 ribu gitu.
Di bulan Agustus pun data non-farm payroll US itu dikoreksi naik jadi 227 ribu dari sebelumnya 187 ribu.
Nah, jadi dengan keluarnya data ini, pasar sekarang memperkirakan Federal Reserve itu mungkin baru di ujung-ujung.
Tahun depan ya, mungkin akhir tahun depan 2024 baru mulai menurunkan tingkat suku bunga mereka.
Karena data tenaga kerja sangat kuat sekali gitu.
Dengan data tenaga kerja yang kuat ini tentu akan menyebabkan ekonomi Amerika itu sulit turun dan inflasi relatif lebih tinggi. Gitu.
Nah, tetapi kabar baik yang kita hadapi adalah memang kalau kita lihat rata-rata jam upah.
Jadi ini menunjukkan bahwa sebagian penyerapan tenaga kerja tadi orang diterima pada perusahaan dengan upah yang rendah posisinya.
Nah, ini cukup bagus. Dengan data ini menunjukkan bahwa sebenarnya kemungkinan Federal Reserve itu tidak perlu lagi menaikkan tingkat suku bunga di bulan November atau Desember.
Ini yang jadi sentimen positif bagi pasar sendiri. Sehingga kalau kita lihat di akhir tahun kemarin, di akhir minggu kemarin ya.
Amerika itu bisa menguat ya pasar Amerika gitu. Nah, tingkat pengangguran US sendiri itu bergeser ke 3,7 gitu ya, dari sebelumnya 3,8. Tapi ini sesuai.
Ekspektasi pasar. Padahal memang sebenarnya Federal Reserve berharap tingkat pengangguran mulai naik gitu ya, sehingga mengindikasikan inflasi bisa mulai bergerak turun lebih.
Pak, tapi mengenai data tenaga kerja yang tadi melonjak atau melebihi ekspektasi dari 170 ribu pekerjaan.
Namun yang menarik adalah kenaikan upah bulan lalu tidak sebesar yang diharapkan.
Apakah ini juga berpengaruh terhadap tadi Bapak katakan kebijakan FOMC karena inflasi akan tinggi?
Kemudian sektor perbankan pastinya terutama di Indonesia pasti akan sangat inline dengan kebijakan ini, Pak.
Ya, memang kalau kita lihat upah yang naik tidak terlalu tinggi tadi memang harus dicermati.
terlalu tinggi tadi memang harus disermati juga bahwa penangan pekerja
Pekerja yang ada di sana kemungkinan disedot pada bidang-bidang yang tidak memberikan upah terlalu tinggi.
Tekanan upah yang nggak terlalu tinggi ini biasanya menurunkan inflasi posisinya.
Ya. Jadi kalau pasar tenaga kerja terlalu ketat gitu ya, upahnya tinggi.
Inflasinya ya tinggi.
Nah, ini biar tenaga kerjanya kuat, tapi upahnya rendah.
Ya, jadi ini.
Memberikan potensi bagi Fed untuk tidak menaikkan suku bunga.
Tapi dengan data tenaga kerja yang terlalu kuat tadi, diperkirakan Fed akan mempertahankan tingkat bunga tinggi itu untuk periode yang panjang gitu.
Nah, tahun minggu kemarin ya, beberapa minggu kemarin, pasar memperkirakan ekonomi Amerika itu akan di shutdown.
Kalau ekonomi Amerika di shutdown, itu pertumbuhan ekonomi Amerika akan melambat di kuartal.
Keempat. Sehingga Federal Reserve itu akan.
Lebih cepat menurunkan tingkat suku bunga mereka gitu ya untuk mengupus ekonomi naik.
Kalau ekonomi melambat, inflasi turun, Fed nurunin bunga.
Nah, tapi ternyata ekonomi Amerika nggak jadi shutdown.
Orang rame-rame membeli, menjual obligasi ya.
Terjadi sell off obligasi di Amerika karena bunga tinggi.
Nah, ini yang terjadi ketika terjadi sell off tadi, US dollar menguat.
Nah, transmisinya kepada kita adalah yield obligasi.

ada tekanan jual di sana
Artinya obligasi kita juga terjual, ada tekanan jual di sana. Kemudian terlihat oleh kita bahwa rupiah kita mengalami tekanan turun.
Pak, yang untuk dari dalam negeri kita akan menantikan indeks keyakinan konsumen periode September.
Yang akan diumumkan hari ini.
Kalau kita membaca beberapa referensi dari sejumlah analis.
Mengatakan akan lebih turun sedikit dibandingkan pada bulan lalu.
Yaitu di kisaran sekitar kalau kita bicara ini ada dari 100.
Akan lebih rendah menjadi 125,2.
Bagaimana Anda melihat dengan indeks konsumen ini yang pasti akan memberikan optimisme terhadap pertumbuhan ekonomi Indonesia?
Kemudian juga inflasi yang tetap terjaga di September lalu, Pak.
Ya, jadi memang kalau kita lihat indeks keyakinan konsumen ini kan survei yang dilakukan ya.
Dan kita pikir bahwa masyarakat Indonesia masih cukup optimis ya.
Mungkin kalau penurunan terjadi sedikit ya.

Di atas angka 100 ya kita lihat memang kepercayaan konsumen masih sangat terjaga.
Nah, mungkin ada turun sedikit gitu ya.
Tapi kita menjelang tahun pemilu.
Ya, menjelang pemilu di tahun depan.
Masyarakat akan ada kampanye ya beberapa bulan ke depan gitu ya.
Dan biasanya konsumsi masyarakat akan meningkat.
Kemudian di akhir tahun kita ada musim Nataru ya.
Natal dan Tahun Baru.
Sehingga kalau kita perkirakan pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Cenderung bagus ya di
Kuartal keempat posisinya.
Nah, yang sekarang jadi perhatian pasar sebenarnya bukan data dalam negeri ya.
Karena kalau kita lihat inflasi umumnya sangat terkendali gitu ya.
Yang jadi perhatian adalah nilai tukar gitu ya.
Dan kemudian kapan apa yang BI akan lakukan.
Mengingat bahwa Federal Reserve ini akan lama mempertahankan tingkat suku bunga mereka di atas.
Inflasi Indonesia sangat rendah.
Sebenarnya BI itu harusnya menurunkan tingkat bunga acuan.
Tetapi karena tekanan nilai tukar.
BI terpaksa mempending penurunan tingkat suku bunga.
Dan kemungkinan baru akan menurunkan suku bunga acuan dalam negeri.
Ketika Federal Reserve mulai melakukan penurunan tingkat suku bunga mereka.
Nah, pekan ini yang dinantikan pasar tentu adalah indeks harga konsumen US gitu ya.
Ada inflasi inti dan inflasi US.
Kita ke regional, ke kawasan Asia, Pak.
Pelaku pasar ini masih menantikan data inflasi.
Dari perlambatan ekonomi dunia.
Kemudian kemarin kalau kita bicara banyak sekali kebijakan-kebijakan pemerintah Tiongkok yang menahan diri untuk tidak terlalu ekspansif.
Terutama sektor properti mereka yang terpukul cukup tajam.
Bagaimana Anda melihat kondisi ini, Pak?
Kemudian pergerakan Tiongkok pada pekan ini berpengaruh seberapa besar dengan kondisi global terutama Indonesia, Pak?
Ya, Tiongkok itu ternyata kehilangan momentum pemulihan ekonomi ya.
Yang tadinya digadang-gadang kuat sesudah mereka melakukan pembukaan terhadap lockdown COVID-19 gitu.
Masalah besar yang Tiongkok hadapi itu ternyata lebih merupakan sektor properti ya.
Dengan yang terbesar itu di Evergrande ya dan Country City ya, dua yang paling besar.
Nah, ini sebenarnya yang terjadi adalah Tiongkok itu kan migrasi ya.
Waktu ekonominya berkembang pesat, orang dari daerah pindah ke kota.
Hidup bekerja di perkotaan.
Demand properti sangat besar sehingga berkembang banyak sekali pengembang.
Nah, ternyata terjadi oversupply masalah yang dihadapi Tiongkok itu.
Sehingga banyak apartemen mewah di sana itu sudah dibangun tetapi tidak ada penghuni. Gitu.
Ketika COVID-19 datang mempengaruhi di sana.
Gitu ya. Kita lihat COVID itu menyebabkan demand-nya turun.
Nah, akibat demand yang turun tadi ya.
Yang terjadi demand yang turun tadi.
Ini menyebabkan ada masalah pada sektor properti di Tiongkok sendiri.
Nah, ini yang sedang diamati pasar.
Tapi di akhir pekan kemarin.
Survei yang dilakukan oleh Bloomberg terhadap rata-rata ekonom itu juga menunjukkan ekonomi.
Dan ini sudah memasukkan faktor bahwa ada masalah properti di Tiongkok. Gitu.
Dan ini memang memberikan tekanan sedikit pada harga komoditas. Ya.
Pak, ini kita beralih ke isu geopolitik kalau kita bicara mengenai.
Kita dikejutkan oleh perang yang meletus antara Palestina dan Hamas pekan lalu.
Perang ini tidak hanya meninggalkan ketegangan geopolitik, tapi juga ketidakpastian global.
Dan ini pasti berpengaruh terhadap komoditi ini dan juga bagaimana situasi geopolitik pasti juga seperti kalau kita evaluasi Ukraina Rusia.
Juga berpengaruh terhadap perdagangan global. Bagaimana kondisi ini mempengaruhi IHSG, Pak, pada pekan ini?
Ya, ini memang kabar yang kurang baik bagi kita ya.
Jadi setiap kali di Timur Tengah memanas, itu transmisi yang datang kepada kita itu lebih banyak kalau kita lihat adalah tekanan pada.
Apa namanya, harga minyak ya. Kalau harga minyak menguat terlalu banyak gitu ya, negara-negara yang net importir minyak gitu ya.
Rata-rata mengalami tekanan, nilai tukarnya melemah, kemudian yield obligasinya naik.
Dan itu termasuk di Indonesia. Gitu.
Pekan lalu sempat minyak naik tinggi, tetapi di pekan kemarin itu minyak mulai koreksi lumayan banyak.
Gitu ya, terjadi di pasar. Terjadi karena indeks US dollar yang menguat gitu ya.
Minyak yang dihargai dalam US dollar itu menjadi lebih mahal.
Ya, sehingga kalau kita lihat yang terjadi adalah terjadi koreksi harga minyak.
Tetapi seiring dengan terjadinya perang yang terjadi di kawasan di Timur Tengah, ini biasanya mendorong harga minyak bergerak naik lagi.
Tapi kita berharap kenaikannya bersifat jangka pendek.
Karena ada indikasi bahwa demand dari US itu, puncak demand di US itu sudah berakhir.
Gitu ya. Jadi harapannya minyak bisa agak stabil pergerakannya.
Mungkin karena menjelang musim dingin ya di kawasan Eropa dan Amerika.

Ada peningkatan demand ya terhadap komoditas energi.
Dan kita perkirakan batu bara mungkin akan bergerak naik ke atas.
Pak, terakhir terkait dengan rekomendasi saham pada pagi hari ini, apa saja Pak yang menarik?
Sebenarnya indeks kita kemarin turun lumayan banyak gitu.
Kita berharap dengan data tenaga kerja US yang relatif sebenarnya cukup bagus juga ya.
Bahwa upah tidak naik terlalu kencang, biarpun non farm payroll naik banyak gitu ya.
Dan IHK Amerika itu kelihatan akan stuck.
Dan cenderung IHK Amerika itu di bulanan itu akan turun ke 0,3.
Biarpun IHK inti akan tetap gitu.
Kita perkirakan indeksnya pekan ini berpeluang konsolidasi menguat.
Kita merekomendasikan beli saham komoditas ABMM gitu ya di posisi.

Kemudian saham kedua Adaro juga kita rekomendasikan beli 2.600 sampai 2.670.
Cut loss di bawah 2540.
kemudian saham kedua adaro juga kita rekomendasikan beli dua ribu enam ratus dua ribu enam ratus tujuh puluh

Yang berikutnya Antam ya, dalam tren turun, kita rekomendasikan spekulatif buy 1.700 sampai 1.700.
Cut loss di bawah.
Kemudian saham berikutnya yang kita rekomendasikan di INKP ya, 9.900.
10.600, cut loss di bawah 9.700.
900 sampai 11.270 gitu.
Yang kita rekomendasikan juga adalah Saratoga.
Gitu ya. Ini akumulasi beli 1.600 sampai 1.645 atau di bawah 1.570.

yang terakhir ini nanti traktor ya bisa beli dua puluh enam ribu satu ratus lima puluh dua puluh enam ribu lima ratus
26.150 sampai 26.500, cut loss di bawah.
Baik Pak Hans, terima kasih untuk perbincangan pagi hari ini Pak. Salam sehat selalu Pak.
Ya, terima kasih Pak. Selamat pagi.